Menjelang final Piala Bhayangkara 2016 yang akan dilaksanakan hari ini di Gedung Gelora Bung Karno.
Para pelatih sudah mempersiapkan tim mereka secara maksimal.
Selain persiapan khusus, penyusunan strategi dan evaluasi dari pertandingan sebelumnya juga dilakukan untuk menghadapi lawan.
Sportivitas antar tim juga menjadi catatan penting masing-masing klub.
Saatnya besok kita menunjukkan ke bangsa Indonesia tentang sportivitas, tentang sepak bola.
Kita akan bertarung besok 90 menit, 90 menit plus di lapangan dengan cara jantan, dengan cara sportif.
Setelah itu, setelah kita bertarung, kita akan teman.